Membangun konsolidasi internal setelah pasangan calon ini dideklarasikan untuk menyiapkan konsolidasi pemenangan 2024. Saya pikir ini saya pengantar dari saya. Baik, mungkin. Silakan Pak Cawapres untuk meneruskan. Assalamualaikum. Konsolidasikan, membangun konsolidasi internal setelah pasangan calon ini dideklarasikan untuk menyiapkan konsolidasi pemenangan 2024. Saya pikir ini saya pengantar dari saya. Baik, mungkin. Silakan Pak. Sebenarnya sudah ada proses sebelumnya kan. Proses sebelumnya itu kan Gus Imin juga keliling ketemu kiai-kiai di Jawa Timur. Dan
untuk menyiapkan konsolidasi pemenangan dua ribu dua puluh empat
Harus maju dalam pilpres di dalam poros apa pun gitu. Jadi mengenai restu dan saya sudah didapat sama Gus Imin.
Gitu. Jadi kalau toh beliau ingin silaturahmi lagi kepada para kiai, para